Kejaksaan Agung Republik Indonesia membenarkan kejadian penguntitan terhadap Jaksa Agung Muda Bidang Tindak Pidana Khusus Febri Ardiansyah oleh anggota Densus 88 Anti Teror Polri.
Jampidsus Kejagung menyebut saat ini kasus penguntitan ditangani langsung Jaksa Agung secara institusi.
Jampidsus Kejagung Febri Ardiansyah menyebut kasus penguntitan telah diambil alih oleh Jaksa Agung.
Pasca penguntitan, anggota Densus dibawa dan diperiksa di gedung Kejaksaan Agung.
Sebelumnya, Jampidsus dibuntuti oleh dua orang penguntit ketika berada di sebuah rumah makan di kawasan Jakarta Selatan.
Ari Setiawan. Kalau mengenai tadi apa tadi istilah kuntit menguntit atau
Mengintip, ya, ini sudah diambil alih oleh Jaksa Agung. Ya, karena ini juga sudah menjadi urusan kelembagaan.
Sehingga ini harus secara resmi disampaikan.
Nanti setelah ini selesai, ya, silahkan ditanya langsung kepada Kapus Penkum yang sudah mendapat arahan dari Jaksa Agung. Siap.
Jadi sementara kuntit-kuntit kita geser dulu ke belakang.
Tadi yang lapor melapor, nah silakan tanya.
Karena Jampidsus muncul di sini ada Dirdik, ada Dirtut untuk menjawab.
Supaya publik tidak resah atau menimbulkan banyak tafsir.